Pemimpin yang sempurna, tidak ada yang sempurna. Kok biasa-biasa saja. Nah, itu yang
Ada juga mangut lele yang dihidangkan dalam batok kelapa.
Biasanya, Ari mendapat 10 ekor ikan mujair.
Sebetulnya nggak harus aku pikirin.
Sepertinya semua angin segar pagi ini dalam perbincangan kita.
Kan nggak ada skandal-skandal yang disebut dengan.
Akan diselenggarakan perebutan tempat ketiga untuk International Youth Championship.
Nah, apakah Anda mengetahui apa gangguan yang sebenarnya terjadi?